Gubernur DKI Jakarta Basuki Cahayapurnama menetapkan regulasi jam masuk yang berbeda di bulan Ramadan bagi pegawai negeri sipil.
Jika di hari biasa jam 8 pagi sampai 4 sore, di bulan puasa masuk pada pukul jam 7 pagi dan selesai jam 2 siang.
Menurut Ahok, hal ini dimaksudkan agar kinerja pegawai lebih efektif.
Anda habis sahur langsung ngantor, daripada cuma nambah setengah jam nanggung-nanggung, tidur nanggung.
Berarti lebih efektif begitu ya.
Lebih efektif pulang cepat. Pulang cepat bisa dengerin tausiah menjelang buka puasa.
Kamu jangan menjelang tausiah, kamu sambil minum kopi lagi nunggunya.